Sejumlah elemen masyarakat dan mahasiswa menggelar aksi di kawasan Gedung Merah Putih Komisi Pemberantasan Korupsi Jakarta Selatan.
Aksi digelar untuk menyalurkan aspirasi terkait dengan pemberhentian 57 pegawai KPK yang tidak lulus tes wawasan kebangsaan.
Unjuk rasa ini pun melibatkan badan eksekutif mahasiswa dari seluruh Indonesia.
Pendemo menuntut pemimpin KPK dan pemerintah membatalkan pemecatan 57 pegawai KPK.
Selain menyampaikan aspirasi melalui orasi, mahasiswa ini melakukan aksi teatrikal yang menandakan matinya pemberantasan korupsi.
Sementara itu demonstrasi juga dilakukan kelompok masyarakat yang justru mendukung pemimpin KPK.
Memberhentikan 57 pegawai, termasuk penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Pemimpin KPK sebelumnya telah resmi mengumumkan pemberhentian 56 pegawai.
Dan seorang pegawai lain dinyatakan pensiun dari jabatannya per 30 September 2020.
Oke, teman-teman, saya mau menginformasikan kepada teman-teman.
Ratusan mahasiswa yang tergabung dalam Aliansi BEM seluruh Indonesia.
Menggelar unjuk rasa di depan gedung KPK.
Masa sempat bersitegang dengan aparat kepolisian yang berjaga.
Dan untuk mengetahui keadaan terkini di depan gedung KPK saat ini sudah ada Reza Ramadan.
Selamat sore Reza, bisa Anda sampaikan hingga sore ini bagaimana keadaan di sana?
Apakah massa sudah mulai membubarkan diri atau masih bertahan?
Ya, Rifana, untuk kondisi sore ini di depan Gedung Merah Putih KPK.
Memang situasinya demonstrasi yang dilakukan oleh dua kelompok yang pro dan juga kontra.
Terhadap pemecatan 57 pegawai KPK ini sudah sama-sama membubarkan diri.
Sekitar pukul 4 sore tadi, Rifana.
Memang dari pemantauan tim kami sejak siang hingga sore.
Kebanyakan ataupun konsentrasi massa yang melakukan demonstrasi.
Ini kebanyakan adalah pihak yang kontra atau yang menolak.
Ataupun yang meminta pembatalan pemecatan 57 pegawai KPK.
Yang tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Adapun kelompok masyarakat ini berasal dari BEM seluruh Indonesia.
Dan berbagai kelompok masyarakat.
Demonstrasi ini dilakukan setelah BEM seluruh Indonesia.
Ini sudah memberikan ultimatum kepada Presiden Joko Widodo.
Agar berpihak kepada pegawai KPK yang dilakukan pemecatan.
Namun setelah 3 hari.
Ultimatum diberikan oleh mahasiswa dan tidak ditanggapi oleh Presiden Joko Widodo.
Maka BEM seluruh Indonesia ini melakukan demo hari ini.
Dan tadi sendiri demonstrasi ini berasal dari kampus-kampus tidak hanya di Jakarta.
Namun juga kampus yang juga dari luar Jakarta, Rifana.
Tadi kami misalnya sempat bertemu dengan mahasiswa yang berasal dari Yogyakarta.
Dan tadi memang sempat situasinya sempat panas begitu.
Karena sempat terjadi dorong-dorongan antara pendemonstrasi.
Dan juga pihak aparat keamanan.
Dan akhirnya setelah bersepakat hingga pukul 4 sore.
Dan juga mereka menyalurkan aspirasi.
Mereka memutuskan untuk membubarkan diri.
Mereka merasa bahwa aspirasi yang mereka sampaikan.
Ini tidak diterima ataupun tidak tersampaikan.
Selain itu juga mereka kecewa karena Ketua KPK Firly Bahuri tidak ada di gedung KPK pada hari ini.
Oleh karena itu mereka

Akan melanjutkan aksi demonstrasi atau akan ada aksi demonstrasi lanjutan.
Untuk mendorong pembatalan pemecatan 57 pegawai KPK.
Yang tidak lolos tes wawasan kebangsaan ini, Rifana.
Ya Reza, apakah ada perwakilan dari KPK yang menemui perwakilan dari mahasiswa?
Atau memang tidak ditanggapi sama sekali suara-suara unjuk rasa dari mahasiswa ini, Reza?
Ya, Rifana, saya tidak melihat adanya perwakilan KPK yang mendatangi dari kelompok demonstran.
Karena juga dari pihak demonstran ini mengharapkan dari Ketua KPK Firly Bahuri.
Untuk mendatangi para demonstran untuk mereka dapat menyampaikan aspirasinya.
Namun sayangnya Ketua KPK tidak ada hari ini di sini.
Dan juga mereka merasa aspirasinya juga tidak tersampaikan karena mereka mencoba untuk masuk ke gedung KPK.
Atau mendekati gedung KPK, namun langsung dihalang oleh aparat dan juga terjadi sempat dorong-dorongan.
Sehingga mereka memutuskan untuk membubarkan diri dan juga untuk memastikan akan melanjutkan aksi demonstrasi mereka.
Karena memang sesuai dengan surat keputusan pemberhentian secara terhormat oleh Ketua KPK.
Bahwa 57 pegawai KPK ini diberhentikan secara terhormat.
Dan di
Paksa pada tanggal 30 September nanti harus meninggalkan KPK.
Artinya masih ada waktu 3 hari lagi para demonstran dan juga kelompok elemen masyarakat.
Ini melakukan dorongan khususnya kepada Presiden Joko Widodo.
Karena dari BMSI sendiri ini merasa bahwa demonstrasi yang dilakukan karena pemecatan pegawai KPK.
Ini sebenarnya hanyalah trigger saja, Rifana.
Karena sebenarnya ini adalah akumulasi dari berbagai kekecewaan yang terjadi karena Presiden Joko Widodo.
Karena sudah sejak dulu misalnya Presiden Joko Widodo ini menjadikan
Akan dilakukan penguatan KPK pada janji-janji politiknya.
Tetapi yang terjadi adalah Presiden bersama dengan DPR ini melakukan revisi Undang-Undang KPK.
Dan selanjutnya juga saat ini sudah dilakukan pemecatan 57 pegawai KPK.
Yang memang menurut mereka dari prosesnya sendiri dari tes wawasan kebangsaan ini sedikit tidak, menurut mereka tidak wajar.
Oleh karena itu,
Ini merupakan bentuk akumulasi kekecewaan kepada Presiden Joko Widodo dan juga kepada KPK secara keseluruhan.
Anda mengatakan akan ada aksi lanjutan dari BEM seluruh Indonesia ini.
Aliansi BEM seluruh Indonesia, apakah akan tetap berpusat di gedung KPK?
Atau memang perwakilan mahasiswa sempat menyebutkan mereka akan berpindah menyampaikan aspirasinya ke Istana Negara?
Ya, Rifana, tadi dari perwakilan BEM seluruh Indonesia tidak menyampaikan secara spesifik.
Di mana nantinya tempat demonstrasi lanjutan yang akan dilakukan.
Namun yang pasti bahwa demonstrasi yang akan mereka sampaikan ataupun aspirasi yang akan mereka sampaikan.
Ini terkhusus kepada Presiden Joko Widodo dan juga kepada simbol KPK.
Oleh karena itu kemungkinan besar adalah demonstrasi akan dilakukan di sekitaran Komisi Pemberantasan Korupsi.
Namun memang dari aspirasi yang mereka sampaikan.
Mereka mendorong memang dari Presiden Joko Widodo, karena Presiden Joko Widodo memang sempat memberikan harapan.
Bahwa ketika saat beberapa ada puluhan dari pegawai KPK yang tidak lolos tes wawasan kebangsaan.
Presiden Joko Widodo sempat menyampaikan supaya tidak menghambat dari hak-hak pegawai yang dipecat ini.
Oleh karena itu memang dari para demonstran ini mengharapkan Presiden Joko Widodo dapat memenuhi janjinya.
Dalam hal ini ada penguatan KPK.
Dan juga terhadap pegawai KPK yang dilakukan pemecatan.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Reza Ramadan atas laporan komprehensif Anda.
Selamat bertugas kembali.